Merubah hidup, kerja di luar negeri teh udah paling bener.
Gajinya teh besar.
Buat masa depan anak-anak mah terjamin lah.
Insya Allah bisa melanjutkan sekolah.
Saya mah sudah dapat makan juga sudah alhamdulillah.
Gak usah mikirin nyekolahin anak, cu.
Kalau anak-anak nggak sekolah teh masa depannya mau jadi apa tuh?
Kerja di toko aja teh minimal harus tamat SMA.
Malu kenapa, Kang?
Saya ternyata orang kecil.
Orang kecil yang merasa sangat besar.
Saya malu pada diri sendiri.
Kita berteman dengan Mbak Stella.
Dengan Mbak Joyce.
Dengan orang-orang hebat.
Saya merasa menjadi hebat dan besar seperti mereka.
Tapi niatnya Kang Idan kan baik.
Mau buka pantai asuhan.
Saya tidak mengukur diri sendiri.
kenapa memikirkan anak anak gue
Memikirkan hal-hal yang besar jika kemampuan tidak ada?
Masih banyak hal-hal yang kecil yang bisa dilakukan di Ciraos.
Mak. Kenapa turun di warung Entin?
Bagus kalau begitu, biar dia nasehatin bapaknya.
Mak, motornya mau sekalian Tatang masukin?
Boleh, Tang. Makasih.
Papi mau pisah sama Mami.
Kamu teh ngomong apa sih, Ward?
Ward, nenek itu cuma marah sama papi karena papi lupa jemput kamu.
Ini teh bukan masalah besar, udah kamu tenang aja.
Jadi cowok itu harus santai, nggak boleh panikan, ya.
Kenapa sih papi tuh gak ngajarin Edward naik motor?
Supaya papi nggak ribet lagi antar jemput Edward.
Dan papi juga gak ada masalah lagi nanti sama nenek.
Kamu itu masih SMP, belum boleh bawa motor.
Iya, Pi, tapi kan banyak teman-teman Edward yang bawa motor ke sekolah.
Kalau papi ajarin kamu naik motor juga, kamu pasti bisa.
Tapi kan kamu belum mengerti rambu-rambu lalu lintas.
Udah tenang aja.
Nanti kalau kamu udah SMA, baru papi izinin.
Ya. Tapi kan jalanan ke sekolah Edward itu teh sepi.
Walaupun ada mobil itu juga jarang.
Tapi kalau kamu udah bisa bawa motor, nanti kamu jalan-jalan sama teman kamu ke jalan besar.
Ya tapi kan nanti kan nenek nggak perlu ngingetin papi lagi buat jemput Edward.
Kalau kamu papi kasih bawa motor dan mami kamu sampai tahu, papi sama mami bisa benar-benar pisah.
Udah, kamu tenang aja deh.
Udah sekarang mendingan kamu pulang ke rumah nenek ya.
Takutnya nenek khawatir nyariin kamu.
Ntar marah sama papi lagi.

Thank you.

Sih yang Neng khawatirin dari Akang?
Kan di warung teh ada Wairah yang jagain.
Ari Waira akan kerja sama kita.
Dia mah pasti takut sama Akang.
Kalau ada apa-apa juga gak bakalan ngomong sama Neng.
Kan ada Ice juga, Neng.
Kalau ada apa-apa teh pasti lapor atuh sama Neng.
Ica mah masih kecil.
Gak tahu apa-apa.
Dikasih handphone sama inin aja dia malah seneng.
Tapi kan Akang teh harus jaga di warung.
Atuh Neng nggak bisa diem aja di rumah.
Tapi Akang teh khusus ngelayanin buat pembeli laki-laki.
Gak usah ngelayanin yang perempuan.
Ini mah udah keterlaluan atuh, Neng.
Emang gak cukup akang teh nurutin Neng jaga di warung pakai sarung?
Sekarang kalau ada pembeli Akang nggak boleh ngelayanin.
Biar Wairah yang ngelayanin pembeli perempuan.
Akang teh khusus untuk pembeli laki-laki.
Gak boleh senyum senyum sama pembelinya.
Walaupun Wairah yang ngelayanin juga.
Lagian sih, seneng banget senyum senyum.
Ya udah, Akang mau ke warung dulu.
Kalau Dokter Clara mau beli juga nggak usah dilayanin.
Kasih tahu juga.
Gak boleh pokoknya kalau perempuan.
Terima kasih, Sobri.
Kamu gak kerja lagi, Sobri?
Alhamdulillah masih, Mak.
Nanti hari Senin baru mulai lagi kerja.
Mak kira udah gak kerja.
Emak teh gak usah khawatir ya.
Insya Allah, Dede teh gak akan ninggalin emak.
Dede gak akan berangkat ke luar negeri, Mak.
Merubah hidup, kerja di luar negeri teh udah paling bener.
Gajinya teh besar.
Buat masa depan anak-anak mah.
Insya Allah bisa melanjutkan sekolah.
Saya mah sudah dapat makan juga sudah.
Gak usah mikirin nyekolahin anak, cu.
Kalau anak-anak nggak sekolah teh masa depannya mau jadi apa tuh?
Kerja di toko aja teh minimal harus tamat SMA.
Kalau buat masa depan mah atuh pasti.
masa depan ma tuh
masa depan ma tuh
Baju.
masa depan ma tuh
pasti suami saya setuju
Juga harus kasih pengertian.
Harus bilang kerja di luar negeri teh aman.
Karena saya teh agen resmi, bukan calo.
Kalau suami saya setuju, besok siang semua persyaratan saya serahkan ya.
Ce, ditunggu.
Mau berangkat juga nggak?
Nanti saya bicara dulu sama suami saya dulu.
Kalau boleh, nanti saya serahin persyaratannya.
Kasih ya cuy.
Cek, kasihan ya Kang Aceng.
Itu dimarahin Mas Suha.
Kau udah biasa Kang Aceng dimarahin Mas Suha mah.
Tapi ini mah Ce, marahnya teh marah pisan.
Masa cuy, kenapa?
Gara-garanya teh.
Kang Aceng telat jemput Edward.
Sekarang Teh Edward tinggalnya juga di rumah Mas Suha.
Sekarang Kang Aceng teh sudah gak boleh lagi antar jemput Edward sekolah.
Biarin aja Kang Encuy.
Lagian si om omnya juga suka pada kayak gitu sih.
Emang kamu dengar dari siapa?
Tadi teh cuy ketemu Kang Dudung di jalan, Ce.
Si Om Dudung tuh bener-bener biang gosip yuk.
Tapi si Dudung tuh kalau ngomong suka bener tuh.
Cuy, kamu gak jadi pindah ke Ciraos?
Insya Allah mulai besok cucu tinggal di Ciraos.
Tapi tinggal di rumah petakan.
Cius tinggalnya di rumah petakan.
Kasian bingit Tante Mimin.
Biasa tinggal di rumah gede.
Eh, sekarang diajakin tinggal di rumah petakan.
Gak boleh ngomong begitu.